Saya juga sampaikan ke Pak Prabowo jauh hari beberapa minggu yang lalu. Reaksinya oke, gitu. Sangat bagus. Semakin banyak barisan koalisi, semakin.